Akhirnya Rena tidur juga. Kasian dari tadi kepikiran sama Andin tapi nggak bisa ketemu.
Mama. Mama. Ma. Ya ampun gemoy, gemoy.
Akan melindungi Andin di mana pun dia berada. Kamu harus tenang, ya. Kamu berdoa. Kamu sholat, Ki.
Bal! Kamu culik Andin ya?
Sumpah, Bos, saya nggak ngelakuin itu, Bos.
Saya aja baru tahu.
Kapan kejadiannya sih?
Tadi pagi dia mau ngajar kampusnya dicegat.
Itu kelakuan kamu.
Tadi pagi saya persis di hadapannya Pak Irfan.
saya yang ikut bapak dari awal
saya yang ikut bapak dari awal
Awal.
Bapak juga tahu latar belakang saya.
Dan Bapak juga tahu.
Terserah Bapak mau percaya atau enggak.
Saya siap menerima resikonya.
Sepertinya bos percaya.
kalau anda mau pasang
Hah? Waktu itu kan ada.
Ya udah cerita.
Kalau gitu bisa aja, Kang.
Ini perbuatannya Adi.
Karena dia dendam.
Karena Jesse diperlakukan seperti itu.
Rasanya nggak mungkin kalau Randy orangnya.
Saya akan selidikin ini.
Sementara kau bantu saya cari Andin.
Lo dengar gue baik-baik ya.
Lo jangan sampai lengah.
Dan lo jangan sampai ketahuan.
Kalau lo yang nyekap istrinya Aldebaran.
Soalnya masalah penculikan ini.
Sudah sampai ke Bos Irfan.
Gue tahu banget dia.
Dia akan mati-matian cari keponakannya.
Lu sudah telepon Aldebaran kan?
Sesuai dengan perintah lo.
Gue udah minta uang cash sebesar 5 miliar sama Pak Al.
Tapi lokasinya belum gue kasih tahu.
Besok saat Aldebaran datang.
Pastikan lo habisi dia.
Perlahan-lahan. Bagaimana? Saya lihat ada cahaya, dok.

Kena tangan gimana? Sa, lo percaya sama gue?
Gue gak akan pernah ngelukain lo.
Coba kita tes dulu ya.
Gue gak akan ngelukain lo.
Kalau masih takut, tutup mata aja.
Hati-hati, Rick.
Sekarang udah bisa makan dengan bebas.
Gue udah beliin baju ganti buat lo.
Sekarang lo ganti ya.
Yaudah kalau gitu gue mandi ya.
Habis itu ganti bajunya.
kamar mandi disana ya
Kamar mandi di sana ya.
Saya mau mencairkan cek sebesar 5 miliar.
Dari PT Aldebaran Sejahtera.
Ini mau ditransfer atau cash?
Maaf, kalau untuk cash kita butuh waktu 1 kali 24 jam.
Bisa dipercepat, Pak.
Karena bos saya, Pak Aldebaran, sangat butuh sekali untuk besok pagi.
Kami akan usahakan, Pak.
Karena Pak Aldebaran adalah nasabah prioritas kami.
Paling cepat besok pagi jam 10.
Kalau gitu saya minta KTP Bapak untuk saya langsung proses.
Tunggu sebentar ya, Pak.
Gue sembunyiin Elsa di mana lagi?
Gak mungkin selamanya tinggal di sini.
Kalau misalnya nggak pas, ntar gue beli lagi.
Nyaman banget kok.
Syukurlah kalau nyaman.
Anterin gue ke rumah yuk.
Gue udah kangen banget sama Nino.
Kangen juga sama mama papa mertua gue.
Berita lo sekarang lagi tersebar ke mana-mana, Sa.
Lo bakal ketahuan dan langsung ditangkap.
Kalau misalnya lo gak percaya.
Mobil tahanan rusak parah karena kecelakaan.
Narapidana EA masih dicari.
Jadi untuk sementara.
Kita bersembunyi di sini dulu aja ya.
Sampai akhirnya pencarian itu berakhir.
Dan mereka berpikir kalau lo udah meninggal.
hal ini harus candidil
Itu pasti Mama Cus. Mama kan, Cus? Oh, bukan mama, tapi om baik.
Mirna, apa kabar? Alhamdulillah saya sehat, Pak. Apa boleh saya bicara dengan Rena?
Itu pasti Mama Cus. Mama kan, Cus? Oh, bukan mama, tapi om baik.
Kok Pak Nino pakai video call ya? Bukannya dia kagak bisa lihat. Halo Pak Nino.
Mirna, apa kabar? Alhamdulillah saya sehat, Pak. Apa boleh saya bicara dengan
Rena? Ada, sebentar ya Pak ya. Rena, Om Baik mau ngomong sama Rena. Rena mau?
Halo, Om. Kamu tahu? Sekarang Om Baik udah bisa ngeliat lagi. Om Baik bisa.
Pak Nino udah bisa lihat lagi.
Pantesan dia video call.
Jadi Om Baik udah bisa lihat aku lagi. Iya sayang, Rena kamu cantik sekali.
Dan Om Baik sekarang.
mobil oh baik lihat rina pakai seragam sekolah sekolah ya tadi ya aku baru pulang sekolah

hai oke om ya allah anakku papa bahagia sekali bisa ngelihat kamu lagi sekarang
Halo Rena, ini Om Macan. Halo Macan. Rena, Om Baik kan lagi kurang sehat, jadi harus istirahat. Nanti disambung.
Lagi ya ngobrolnya. Oke, Emang nggak apa-apa. Rena sehat? Sehat, Om Macan. Ah, syukurlah kalau sehat.
Om Macan tuh kangen banget loh sama Rena. Nanti kita ketemu ya sayang ya. Iya Oma, tapi Oma izin.
Dulu sama mama sama papa. Oh iya, pasti nanti Om Macan izin dulu. Nanti kita ketemu ya sayang ya. Oma.
Udah kangen banget soalnya. Oke? Dadah Rena, love you. Dadah Om Macan.
Aku bahagia banget, Ma, Pa. Paling tidak sekarang aku udah bisa melihat Rena lagi. Iya, No. Iya, Nino. Mama sama Papa juga bahagia.
Kamu bahagia sayang ya. Ya, alhamdulillah sayang. Lancar semuanya. Iya, alhamdulillah, Ma.

Cus, mobil mama udah sampai.
Berarti mama udah pulang.
Eh, gemoy jangan lari-lari.
Anak buaya nemplok di dinding.
Duduk di meja sambil makan ketan.
Hati Uya jadi merinding.
Lihat Boim sama Pak Rija lihat-lihatan.
Mereka minta tebusan 5 miliar.
Dan Al tidak boleh lapor polisi.
Yang culik Andin minta tebusan 5 miliar.
Itu artinya ini semua nggak ada hubungan dengan teror keluarga Alfahri.
Karena benar-benar beda motif.
Gemoy jangan lari-lari.
Oma sampai kaget kamu lari buru-buru saya minum mangga.
Aduh, anak pintar.
Pintar, baru pulang sekolah.
Iya, tadi.
Mama ngasih tahu Oma.
Kamu kasih tau Oma katanya ada tugas mendadak.
Jadi mesti pergi.
Iya, karena tugasnya dadakan, sayang.
Jadi mungkin gak sempet bilang.
Tapi kan udah bilang sama oma.
Jadi Oma bilang sama Rena sekarang.
Tadi mama ditelepon sama Ncus.
Tapi mungkin karena tugasnya dadakan itu.
Jadi sekarang mama lagi meeting, lagi sibuk.
Tapi aku kangen banget sama mama.
Kamu kangen ya sama mama ya.
Yaudah gini aja deh.
Nanti kita akan telepon mama setelah mama selesai meetingnya ya.
Kok perasaan gue ada yang aneh ya?
Masa Andin dinas dadakan banget sih?
Kita ganti baju dulu yuk.
Terus makan siang.
Permisi, Bu Bos.
pernah gak prendre api perangi ke planecahan nyuruh ada
sini laki laki malam tuh
karena kita kenyang tahan
nanti aku datang sama pembelajaran lo
Jangan.
Jangan.
Aku.

Pergi.
Pergi.
Pergi. Aku maunya. Pergi. Jangan sentuh.
Kamu telepon Pak.
Irfan. Kita ke rumah.
Pondok Pelita ya, ke rumah Andin. Baik, Pak. Kita ke Pondok Pelita, tempat Bu Andin. Baik, Pak. Saya harus cari tahu.

pergi jangan tentu aku
Udah, nggak jadi, nggak jadi. Kita balik ke rumah.
Batal, balik ke rumah.
Pergi, tolong pergi. Tenang, Non. Jangan, jangan, aku tolong. Pak, ini ada beberapa berkas yang
Harus. Pak Al kenapa ya?
Kena.
aku mau pergi
Mohon kuatkan.
Kuatkanlah kami ya Allah.
Kuatkanlah kami untuk menjalani.
Ujian ini. Dan
Jaga dia ya Allah.
Izinkan dia.
Tanpa kurang suatu apa pun. Kabulkan.
Doa hambamu ini ya Allah.
Pergi, pergi. Jess. Tenang. Aku mohon, pergi, aku mohon pergi.
Ini papa sayang, ini papa. Pergi.
jangan strategis di new estate selain bayi jadi mu cuterung
Jessica, kamu makin cantik. Dia, enggak, mau, jangan, jangan sentuh aku.

Ini papa yang butuh.
Kamu, sayang. Dennis Tiano.
Sedangkan Jesse menderita.
Kamu pergi. Iya, sayang, sayang. Aku minta maaf, jangan.
Sayang, sayang. Adi mau datang.
Jangan. Adi mau datang. Ya.
Semuanya baik-baik aja ya.
Adi mau datang.
Ada yang mau datang.
Beneran dia mau datang.
Makanya kamu stop teriak-teriak ya.
Makanya kamu berhenti teriak-teriak.
Nanti Adi sedih ngeliat kamu teriak-teriak kayak gini.
Udah ya kan berarti teriak-teriak.
Tenang ya, Pak ya.
adi datang pak
Dia akan datang.
Dia sedang dalam perjalanan.
Kamu tunggu ya, sayang.
Mama makasih banyak loh, Pak.
Jangan lama-lama ya.
Sembuhin dia ya Pak ya.
Jesse selalu seperti ini.
Selalu tenang setiap dengar nama Adi.
Yang dibutuhkan Jesse hanya Adi.

Sana, Pa.
tak dapat ya
Maaf.

Kamu dingin banget loh, Ma.
Kamu juga pucat.
Ma, udah kita istirahat dulu ya.
Tapi aku harus cari Elsa dulu.
Aku harus cari Elsa sampai ketemu.
Iya, kamu nih dari tadi belum makan.
Kalau kamu sakit gimana?
Udah, sekarang kita makan dulu.
Udah, udah, udah. Pelan, pelan, pelan, pelan, pelan, pelan.
Saya sudah mengajukan pencairan dana, Pak.
Miliar ke bank.
Ada yang perlu saya lakukan lagi, Pak?
Penculik Andin ini minta uang.
lebih banyak dari miliar kan
Dan meminta saya untuk tidak lapor polisi.
Menurut kamu gimana?
Saya lapar atau tidak.
Penculik ini orang lain atau.
Orang yang selama ini.
Meneror keluarga Bapak.
Saya nggak tahu.
Atau dia hubungin saya.
Nomor gak dikenal.
Dan saya juga gak kenal suaranya.
Dari mana dia tahu nomor Bapak ya, Pak?
Dari mana dia dapat nomor gue ya?
Surat ancaman, Ma.
Minta tebusan 2 miliar.
Kalau enggak, anak kamu gak selamat.
Mas, suratnya tolong fotoin ke aku ya.

Dulu waktu penculikan Reina.
Pelakunya gak kenal gue.
Tapi kali ini dia tahu nomor gue.
Berarti sepertinya dia kenal gue.
Saya nggak tahu dia dapat nomor saya dari mana, Ren.
Penculik ini kenal dengan Bapak.
Apa?
bapak harus lebih hati hati lagi pak
Pak.

yaudah kamu besok tolong ambil luangnya di bongnya

bisa pergi dulu
Ya.
Enggak, kamu gak apa-apa nemenin tante di sini.
Maksudnya hari ini kamu ada kegiatan atau kesibukan?
Tante.

Lagian saya juga kan udah nganggap tante seperti orang tua saya sendiri.

thank you enggak ya
Tante bentar ya, Al telepon.
Lo jangan dulu pulang ya.
Gue on the way ke rumah sekarang.
Ada yang mau kubicarain.
Oke, siap, aman.
Ini katanya Al lagi OTW ke sini, Tante.
Katanya ada yang mau dibicarain.
Udah tante tenang.
Thank you, Kak.
Akhirnya Rena tidur juga.
Kasian dari tadi kepikiran sama Andin tapi nggak bisa ketemu.
Ya ampun gemoy, gemoy.
Sampai ngigo gitu kayak kepikiran banget sama Andin.
Rena kan anaknya feelingnya kuat banget sama orang-orang yang disayang.
Apa jangan-jangan Rena ada feeling ya kalau mamanya kenapa-napa?
Aduh ya Allah, jangan dong.
Kasian sama Andi.
Udah mulai nyaman nih.